Banjir yang terjadi saat ini adalah yang terparah selama 5 tahun terakhir.
Penyebab terjadinya banjir adalah luapan sungai Leduk dan intensitas hujan yang tinggi.